Syarat vaksin booster saat musim mudik Lebaran 2022 mendapat protes publik.
Kebijakan tersebut dianggap kontraproduktif dengan komitmen bersama untuk menekan angka kasus COVID-19 tanah air.
Dan bagaimana kemudian implementasi di lapangan serta pengawasan seperti apa yang akan diterapkan agar tidak kebablasan.
Kita coba diskusikan topik ini dengan dua narasumber yang sudah terhubung secara virtual.
Yang pertama Siti Nadia Tarmizi, juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan.
Selamat sore Bu Nadia, apa kabar Bu? Selamat sore. Baik, terima kasih Bu Nadia sudah bergabung. Ada Bang Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI. Sore Bang Hermawan, sehat Bang? Selamat sore, sehat Alhamdulillah Bung Ferdi, sehat selalu juga. Ya, terima kasih sudah bergabung juga dengan kita. Kita langsung diskusi saja. Saya ke Bu Nadia. Bu Nadia, ini kabar baik ya. Tahun ini pemerintah memberikan kebijakan bagi publik bahwa mudik
Yang ditetapkan, salah satunya adalah booster. Ini bagaimana kemudian menjelaskan soal syarat ini, Bu?
Karena ini implementasinya akan segera diterapkan di lapangan.
Iya, jadi syarat booster ini sebenarnya adalah upaya kita untuk memberikan proteksi yang lebih ya.
Terutama pada kelompok lansia, dikarenakan kita tahu bahwa kelompok lansia ini dan yang punya komorbid memiliki tingkat keparahan dan tingkat kematian yang cukup tinggi.
Kita belajar dari apa yang kita alami pada saat kita berhadapan dengan gelombang atau varian Omikron ya.
Di mana kasus kematian itu masih terjadi terutama pada kelompok lansia dan orang yang punya komorbid.
Nah, kita tahu bahwa mudik ini pasti akan terjadi mobilitas yang cukup besar.
Di mana ada perpindahan masyarakat dari berbagai kota menuju juga berbagai kota dalam waktu yang hampir bersamaan.
Nah, ini tentunya resiko.
Daripada mobilitas yang besar ini pasti akan menyebabkan potensi peningkatan kasus.
Nah, potensi peningkatan kasus ini harus betul-betul kita kendalikan supaya tidak menjadi masalah di kemudian hari.
Baik pada daerah yang kita atau menjadi tujuan mudik maupun juga daerah menjadi asal mudik tadi.
Nah, kita tahu bahwa vaksinasi yang kita semakin tingkatkan dengan pemberian vaksinasi booster akan meningkatkan daya proteksi.
Daya proteksi itulah yang kemudian kita gunakan.
Untuk menjaga supaya laju penularan ini bisa tetap kita kendalikan.
Bu Nadia, sebelum lebih lanjut, untuk evaluasi laju penularan hari ini sampai hari ini evaluasinya bagaimana, Bu Nadia?
Iya, kita masih dalam upaya menurunkan ya terkait pengendalian pandemi pada saat kita kemarin menghadapi puncak kasus daripada varian Omicron.
Kalau kita lihat laju penularan atau yang
Kita ukur dengan angka reproduksi daripada virus itu masih satu.
Nah, kita pernah itu di bulan September di bawah angka 1, 0,9 ya.
Yang ini tentunya kita bisa melihat bahwa pada saat itu kasus konfirmasi berada di bawah angka 200.
Jadi ini yang masih harus kita waspadai.
Di tengah tentunya akan ada.
Kegiatan besar yaitu bulan Ramadan dan adanya mudik yang pasti akan berpotensi untuk meningkatkan laju penularan.
Oke, baik. Saya ke Bang Hermawan.
Bang, gimana catatan sejumlah pakar, ahli epidemiologi juga cukup menyoroti soal kebijakan mudik di tahun 2022 ini.
Dari IAKMI sendiri saya pernah mendengar bahwa kemudian ini menjadi sebuah hal yang cukup dilematis. Maksudnya apa, Bang?
Iya, memang dilematis.
Pertama karena kita udah 2 tahun lebih ya dengan COVID-19 ini.
Pertama, kita juga melihat bagaimana aktivitas aktivitas sosial budaya lain.
Event-event multinasional itu sudah diberi ruang untuk pelonggaran.
Makanya mudik juga menjadi bagian yang berkaitan dengan kegiatan sosial budaya.
Karena juga ada konteks ritual berkaitan dengan Ramadan yang juga.

Nah, tentu saja kita berharap mudik ini menjadi sesuatu pilihan yang wajar dan logis.
Untuk dilonggarkan di 2022 ini.
Tetapi bahwa adanya potensi keramaian dan kerumunan, kemudian juga berkaitan dengan resiko transmisi.
Itu tetap akan aja naik begitu ya, tetap akan naik kasusnya.
Tetapi kemampuan kita melakukan minimalis atau mitigasi risiko.
Inilah kebijakan yang harus dipantau oleh pemerintah.
Pertama melalui program 3T-nya.
Testing, tracing, dan treatment yang harus terus ditingkatkan.
Dan harus dikuatkan di berbagai daerah.
Yang kedua juga kampanye protokol kesehatan agar tetap dilakukan.
Ketiga adalah vaksinasi.
Kabar baiknya Bung Ferdi, jadi Kemenkes dan juga para akademisi sudah melakukan survei serologi.
Tapi ini periode yang sudah lewat 3 bulan yang lalu.
Maka tiada kata lain.
Upaya booster dan juga revaksinasi ini.
Jadi sebuah pilihan agar kemampuan tubuh kita secara individu dan juga komunitas agar antibodi komunal ini muncul menjadi bagian penting.
Agar relaksasi selama periode mudik dan sebelum dan setelahnya.
Itu betul-betul tetap mampu kita jaga dan kontrol.
Kaitan dengan pandemi yang memang masih terjadi cukup tinggi di Indonesia juga saat ini.
Bang Hermawan, Anda melihat sampai hari ini mitigasi resiko yang dilakukan.
Apakah masih on the track atau memang karena secara tren sudah terjadi penurunan?
Sehingga kemudian kelonggaran kelonggaran yang terjadi di tengah masyarakat terkait prokes ini juga mulai abai.
Atau apa yang terjadi?
Ya, memang ada dua, dari masyarakat sendiri dan juga dari sisi pemerintah.
Masyarakat termasuk edukasi perilaku ya.
Mulai dari menggunakan masker, menjaga jarak, dan

Ini memang jadi kejenuhan.
Tapi juga ada memang kebijakan yang berkaitan dengan relaksasi pemerintah.
Pertama berkaitan dengan transportasi, peniadaan prasyarat testing antigen maupun PCR.
Kemudian merapatnya ya, tidak lagi ada physical distancing.
Transportasi dibolehkan semua moda transportasi untuk full capacity.
Nah, ini kan hal-hal juga yang menjadi pemerintah.
Tapi dengan begitu kan harus ada kompensasi lain kan.
Kemampuan untuk melakukan testing dan tracing.
Dan mitigasi dan rekayasa lingkungan.
Berbagai sentra-sentra pariwisata, perhotelan, kemudian juga pelayanan publik dan lain-lain.
Yang itu menjadi sebuah kompensasi.
Termasuk kompensasi ini yang kami maksud adalah meningkatkan tes.
Yang tadinya menjadi prasyarat mobilitas.
Yang tadinya pasif testing menjadi active testing.
Nah, ini satu kondisi yang penting untuk kita cermati.
Dan juga ini ada faktor internal ya.
Yang harus kita pantau juga.
Dengan adanya Delta Cron yang sudah melanda kembali di Inggris dan Amerika.
Walaupun kasusnya sih masih puluhan ya.
Tapi sudah di-announce oleh WHO juga bahwa Deltacron ini potensial apa namanya new outbreak ya.
Di berbagai belahan negara.
Karena sudah merambah tiga benua saat ini.
Dan mudah-mudahan tidak terjadi.
Seperti halnya karakter Delta dan Omicron.
Tetapi kalau kita rantai genetiknya kita lihat,
Masih pantauan para ahli.
Potensi penyebaran itu ada.
Makanya PPLN di kita itu harus diperketat kembali.
Agar lalu lintas antara negara tidak mengganggu relaksasi yang kita sedang lakukan di dalam negeri ini.
Artinya kemudian walaupun kebijakan mendapatkan sebuah relaksasi atau pelonggaran dari pemerintah.
Tapi kemudian prokes tetap terjaga begitu.
Saya ke Bu Nadia.
Bicara soal realita di lapangan.
2 tahun lalu begitu ya.
Saat mudik Lebaran.
Jelas disampaikan dan ditegaskan lewat kebijakan pemerintah.
Tapi kemudian banyak juga masyarakat yang melakukan perjalanan mudik.
Apalagi sekarang dengan kondisi yang sudah dibolehkan.
Tapi ada prasyarat seperti itu.
Apakah kemudian ini tidak akan menyulitkan secara pengawasan di lapangan?
Ya, tentunya kalau kita berbicara.
Mengenai tantangan dalam pelaksanaan itu selalu ada ya Mas Adi ya.
Tapi mengapa kemudian pemerintah memberikan pengumuman mengenai salah satu kabar baik.
Tetapi di sisi lain.
Disampaikan oleh Pak Hermawan.
Kita harus menyeimbangkan dengan bagaimana memastikan mudik itu aman.
Mudik itu aman, kita tahu.
Kalau sebelum pandemi pasti kita lakukan pengecekan.
Maupun juga kesiapan kendaraan kita.
Kalau kita akan melakukan perjalanan secara pribadi.
Nah, karena sekarang situasinya pandemi,
Tentunya persiapan itu akan ditambah dengan kita segera mendapatkan vaksinasi.
Baik vaksinasi booster ataupun juga melengkapi vaksinasi untuk dosis keduanya.
Sementara tentunya untuk pengecekan mekanismenya akan pasti kita lakukan.
Selain menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Pada saat yang nanti akan menggunakan transportasi publik ya.
Baik itu.
Laut.
Ataupun juga pesawat ya.
Ini juga kita tahu bahwa untuk proses pemberangkatan itu tetap akan diminta.
Seperti electronic health alert card dan bisa dilakukan pengecekan terkait status vaksinasinya.
Yang kedua adalah untuk kendaraan-kendaraan pribadi.
Pasti kita akan bekerja sama dengan Polri dan juga Kementerian Perhubungan untuk melakukan random check. Oke.
Semoga celah celah pelanggaran itu.
Bisa ditutup begitu ya.
Dan diantisipasi dengan skenario yang lebih ketat.
Saya ke Bang Hermawan untuk menanyakan.
Ada pendapat publik yang mengatakan bahwa kebijakan ini tidak usah diwajibkan.
Cukup diimbau saja.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu.
CNN Indonesia Newsroom segera kembali usai jeda. Ini umat Muslim dapat kembali menjalankan ibadah sholat taraweh berjamaah di masjid dengan tetap menerapkan protokol kesehatan. Bagi masyarakat yang ingin melakukan mudik Lebaran juga dipersilahkan, juga diperbolehkan. Dengan syarat sudah
Mendapatkan 2 kali vaksin dan 1 kali booster, serta tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Tadi clear sekali ya Bu Nadia bahwa Presiden Joko Widodo mengatakan kebijakan mudik Lebaran 2022 ini dibolehkan dengan syarat itu.
Saya ingin pastikan lagi bahwa kemudian syaratnya dua kali vaksin dan booster ya Bu Nadia ya.
Karena ada beberapa informasi yang juga mengatakan cukup vaksin 1 dan 2 saja.
Yang benar yang mana nih?
Ya, jadi vaksin tentunya menjadi syarat.
Jadi kalau sudah booster tidak diperlukan lagi pemeriksaan atau melampirkan pemeriksaan PCR atau antigen.
Tetapi kalau kita baru mendapatkan vaksinasi satu kali, itu harus melakukan pemeriksaan PCR, mohon maaf.
Sementara kalau kita sudah mendapatkan dua kali itu cukup dengan pemeriksaan rapid antigen.
Artinya masyarakat bisa melakukan mudik ya.
Tapi kalau kemudian belum mendapatkan vaksinasi booster, itu harus disertai dengan pemeriksaan baik itu PCR.
Ataupun juga pemeriksaan rapid antigen sesuai dengan status vaksin yang saat itu sudah didapatkan.
Oke, Bu Nadia, yang perlu juga diinformasikan dan diketahui oleh masyarakat untuk capaian vaksinasi 1, 2, dan booster sampai Maret ini angkanya di berapa persen?
Ya, kalau kita lihat.
Untuk cakupan vaksinasi untuk dosis pertama itu saat ini sudah 195,6 juta yang mendapatkan vaksinasi dosis pertama.
Atau kurang lebih tentunya sekitar 74% dari total populasi.
Sementara kalau dosis kedua itu 157 juta atau kurang lebih 57% dari total populasi.
Kalau kita terkait target dari 200.
Juta, tentunya untuk dosis kedua sudah kita capai ya.
Tetapi kita ingin lebih meningkatkan kembali cakupan vaksinasi ini sampai dengan minimal 70% dari masyarakat sudah mendapatkan vaksinasi secara lengkap.
Nah, untuk booster memang angkanya masih 18,8 juta ya yang mendapatkan vaksinasi booster ini atau kurang lebih 9%.
Oke, artinya di April nanti targetnya berapa persen, Bu Nadia?
Kalau untuk booster itu kita berharap.
Harap bisa 30%.
Akhir Mei bisa menyelesaikan vaksinasi untuk booster.
Saya ke Bang Hermawan.
Di tengah perdebatan soal syarat vaksin dan booster ini untuk mudik lebaran.
Kemudian perdebatan dan protes publik ini juga tidak bisa ditahan begitu ya.
Ada yang mengatakan bahwa ini tidak perlu wajib, ini cukup diimbau saja.
Artinya kemudian pengawasan.
Juga tetap ada.
Tapi juga bagaimana melihat kesadaran masyarakat untuk melaksanakan imbauan itu.
Tapi kemudian fakta lain.
Di luar sana juga masih banyak masyarakat yang.
Jangankan booster, vaksin 1 dan 2 saja belum sampai saat ini.
Ini juga cukup merepotkan juga nanti.
Memang kalau kita lihat bagaimana angka vaksinasi kita saat ini.
Untuk dosis kedua lengkap ini kan.
Dan tentu saja.
Kalau kita bicara booster jauh sekali lagi.
Booster ini sebenarnya belum bisa kita deteksi menjadi prasarat khusus.
Karena memang sangat jauh jumlah dan juga sistem untuk booster.
Timbang yang kita terkejar dahulu adalah target dosis lengkap.
Nah, di sisi lain itu sebenarnya.
Yang kita kupas ya.
Skenario mudik di tahun 2002 ini.
Kelihatannya mayoritas pemudik.
Itu bakalan menggunakan angkutan darat dan angkutan laut.
Karena transportasi udara.
Kami beberapa kali menyimak dan memantau data.
Untuk maskapai besar seperti Garuda dan Lion itu.
Kapasitas ini tentu akan jauh.
Kalau kita bandingkan dengan masa-masa mudiknya menggunakan jalur udara.
Nah, di sisi lain.
Kemampuan platform kita seperti Peduli Lindungi.
Untuk melakukan screening dan mendeteksi prasarat seperti vaksin.
Itu biasanya tersedia di angkutan udara yang rapi.
Paling pun kalau di darat itu adalah transportasi.
Terutama KRL ya.
Juga kereta jarak jauh.
Nah, tetapi di sisi lain.
Untuk transportasi darat.
Penggunaan bus, laut, dan lain-lain ini sulit untuk.
Sebelum ini ya.
Untuk melakukan deteksi atau screening melalui Peduli Lindungi.
Sehingga tadi prasarat yang kita katakan.
Bagaimana vaksin kedua dan ketiga tadi.
Ini akan menemukan tantangan implementasi dan pengawasan di lapangan.
Saya pikir pemerintah di sini yang harus dipersiapkan secara matang dan segera.
Karena menyangkut juga upaya pendataan.
Dan juga tadi terkait dengan.
bagaimana prasyarat yang disampaikan Bu Nadia.
Dan betul-betul bisa menjadi bahan mitigasi risiko.
Dengan lanjut kasus ini di waktu ke depan ini, Bung Ferdi.
Oke, karena kalau saya tidak salah.
Selain perjalanan udara.
Pengecekan dan pengawasannya itu.
Melalui random check saja begitu ya?
Ya, itu yang kita harapkan.
Kita harapkan adanya.
Yang memang mengukur bagaimana resiko berdasarkan mobilitas ini.
Apakah karier atau orang-orang yang masih membawa virus mobilitasnya.
Atau yang sudah dilindungi melalui vaksinasi.
Atau pernah menjadi penyintas.
Nah, yang menjadi tantangan tadi itu kan.
Ketika kita memiliki platform untuk deteksi.
Atau scanning barcode misalnya.
Untuk Peduli Lindungi.
Yang tidak semua fasilitas di darat itu tersedia.
Jadi kalau untuk udara, untuk di bandara itu.
Biasanya udah baku.
Dan lebih gitu ya untuk screening di sana.
Jadi itu yang pertama sih sebenarnya, Ferdi.
Berikutnya itu sebenarnya kita kembali kepada edukasi.
Dan kampanye perilaku.
Saya rasa peran pemerintah dan pemerintah daerah kembali harus kita tingkatkan.
Karena ada konsekuensi juga bagi pemerintah daerah yang tidak.
Menguatkan upaya testing dan tracing.
Karena banyaknya orang yang pulang karena mudik.
Ini tentu saja akan membawa dampak lain.
Kalau tidak dikuatkan health capacity di berbagai daerah saat ini menghadapi mudik.
Oke, apa yang paling penting untuk pemerintah daerah?
Untuk menampung masyarakat yang akan melakukan perjalanan mudik ke daerah tujuan ini.
Ya, tentu adanya upaya testing tracing itu penting.
Tetapi di sisi lain adalah kampanye dan juga kewajiban.
Taat terhadap protokol kesehatan seperti penggunaan masker.
Itu yang memang paling penting ya.
Karena ada di area-area yang cukup rentan.
Karena mobilitas itu kan pasti akan berkaitan dengan keramaian.
Dan ada area-area transit, ada di dalam berkendara.
Dan juga tempat tempat pariwisata dan kulineran.
Nah, ini yang memang harus dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah daerah fokus pada titik-titik area publik ini.
Sehingga upaya tadi yang kita sebut dengan mitigasi itu bisa lebih kuat.
Dan termasuk tes tadi itu bisa juga dilakukan secara berkala.
Untuk melihat bagaimana resiko di dalam berkaitan dengan mobilitas.
Itu bisa diprediksi keadaan di masa datang setelah momentum mudik ini.
Oke, baik. Saya ke Bu Nadia.
Bu Nadia gini, skenario nya sudah ada, tapi kemudian.
Mitigasi yang disiapkan tentu perlu dioptimalkan.
Bagaimana mengantisipasi semua resiko resiko tadi.
Termasuk di daerah seperti yang disampaikan oleh Bang Hermawan.
Karena di luar sana masih banyak masyarakat yang tidak mau divaksin dengan berbagai alasan.
Ini perlu imbauan yang seperti apa lagi, Bu Nadia?
Pemerintah punya jurus apa lagi agar kemudian kebijakan ini menguntungkan?
Khususnya buat masyarakat yang mungkin memang sudah menunggu momen.

Untuk mengedukasi.

Bisa dilakukan, tapi kita harus punya proteksi untuk diri kita dan keluarga kita.
Dan menjamin bahwa kita selama dalam perjalanan mudik tentunya aman.
Nah, jadi pesan ini yang tentunya terus akan kita sampaikan bahwa.
Booster ini sebenarnya adalah untuk bagian dari persiapan mudik ya.
Untuk kemudian memberikan perlindungan.
Jadi sama saja kalau kita menggunakan kendaraan pribadi ya mobilnya diservis.
Saat ini kitanya yang harus mendapatkan proteksi yang lebih baik karena kita ini masih dalam situasi pandemi.
Yang kedua adalah tentunya tidak bisa dilakukan hanya pemerintah pusat.
Kalau tadi sisi edukasi juga kemudian penting masyarakat memahami.
tapi kemudian kita harus juga mendorong pusat
Harus juga mendorong pemerintah daerah, khususnya pemerintah daerah yang menjadi tempat-tempat tujuan mudik ya.
Karena ini juga akan memberikan perlindungan pada masyarakat yang menjadi daerah-daerah atau kabupaten kota tujuan mudik.
Tentunya kalau terjadi peningkatan kasus, ini kan akan menjadi beban dari pemerintah daerah juga ya untuk menyiapkan layanan kesehatan.
Oleh karena itu antisipasi langkah langkah yang harus dilakukan oleh pemerintah daerah.
Selain tadi Pak Hermawan menyampaikan bagaimana testing tracing disiapkan, bagaimana prokes melalui satgas-satgas tetap dijalankan.
Yang penting juga di masa kita sambil masukin masa mudik ini bisa melakukan percepatan-percepatan untuk vaksinasi.
Terutama vaksinasi primer.
Dan kemudian tentunya yang sudah waktunya booster kita berikan booster.
Oke, Bu Nadia terakhir.
Kita ingin mendengar sekali lagi komitmen pemerintah, baik pemerintah pusat dan daerah, bagaimana soal koordinasi dan komunikasi.
Agar bisa mengantisipasi dan meningkatkan kewaspadaan di balik kebijakan boleh mudik ini.
Apa yang ingin disampaikan, Bu Nadia?
Kita saat ini menyambut kabar baik bahwa kita sudah bisa melakukan mudik.
Tentunya dengan pembatasan aktivitas selama 2 tahun ini.
Dan tentunya keinginan untuk berkumpul dengan keluarga besar harus kita lalui dengan aman.
Resiko penularan COVID-19 masih sangat besar karena situasi pandemi.
Tentunya ini yang harus kita lakukan, memberikan proteksi yang cukup tinggi pada diri kita dan pada keluarga kita.
Oleh karena itu dipahami bahwa dalam persiapan mudik kita segera melakukan vaksinasi dan tentunya tetap menjalankan protokol kesehatan dalam melaksanakan ibadah Ramadan maupun menjalani.
Saya ke Bang Hermawan terakhir singkat saja Bang Hermawan.
Apa kemudian pesan kewaspadaan dibalik boleh mudik 2022 ini?
Ya, saya pikir ini mudik yang dimungkinkan pertama kali ya setelah pandemi COVID.
Kita tidak boleh, 2021 juga kita batasi.
Di 2022 ini dimungkinkan, artinya diperbolehkan oleh pemerintah.
Maka ini akan menjadi ujian kita, pelajaran kita agar COVID-19.
Yang belum betul-betul berakhir di Indonesia.
Tidak menjadi kembali naik, kembali menjadi outbreak yang bermasalah untuk kita semua dengan adanya kesadaran.
Himbauan tadi kesadaran, kemudian kesabaran dan juga daya tahan tadi terhadap protokol kesehatan.
Upaya mitigasi, pencegahan, dan juga kesiapan vaskes itu tetap.
Apalagi Bung tadi dan mungkin saya menyebut adanya potensi Delta Cron ya.
Jadi Delta Cron ini menjadi tantangan global.
Yang masih dipantau saat ini. Jangan sampai ini juga masuk ke Indonesia.
Dan akhirnya dengan suasana mudik ini kembali terjadi.
Tentu kita tidak menginginkannya.
Karena kita tidak menginginkannya, kesadaran berperilaku tetap harus tinggi ketaatan protokol kesehatan.
Tapi kebijaksanaan kebijakan pemerintah pun untuk
3T dan juga upaya penguatan vaksinasi di berbagai daerah.
Tiga inisiasi pemerintah daerah ini yang kita harapkan bersama.
Mudah-mudahan pemerintah kita, baik perilaku masyarakat kita, sehat Indonesia.
Oke baik, yang penting dan yang paling pasti adalah booster gratis ya Bu Nadia ya.
Masih gratis, oke.
Oke, terima kasih Bu Nadia dan Bang Hermawan sudah memberikan perspektifnya.
Dan mudah mudahan memang kita masih harus menyadari bahwa pandemi masih ada.
Tentu prokes masih tetap harus diterapkan.
Apalagi kemudian dengan kebijakan atau relaksasi mudik ini tentu juga aspek kewaspadaan perlu juga dipertimbangkan.
Untuk memperhatikan segala hal hal yang mungkin akan berdampak atau beresiko terhadap penularan kasus COVID-19 di tanah air.
Terima kasih Bu Nadia dan juga Bang Hermawan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Dan salam sehat.
Salam sehat selalu. Terima kasih, Bung Ferdi. Terima kasih.